Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today, pameran The Jakarta International Handicraft Trade Fair.
Saat ini tengah digelar, di mana pameran ini di dalamnya itu pengunjung bisa memilih produk kerajinan rotan yang diikuti oleh lebih dari 1.000 UMKM.
Wah, biasanya ini kalau ada kerajinan-kerajinan ini ada keramaian. Biasanya banyak ibu-ibu ya yang melihat-lihat yang lucu-lucu. Seru untuk belanja-belanja.
Benar, belanja. Dan untuk mengetahui seperti apa nih keseruan pameran yang berlangsung saat ini, kita akan segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
Selamat pagi Albi, wah sepertinya ini cukup ramai situasinya di belakang Anda, banyak kerajinan-kerajinan.
Bisa diceritakan seperti apa kemeriahan dari Inacraft 2023 kali ini, Albi?
Selamat pagi Mevri dan juga Fani.
Benar sekali seperti yang tadi Anda katakan bahwa saat ini saya berada di pameran.
The Jakarta International Handicraft Trade Fair 2023 ataupun Inacraft tahun 2023 sekaligus menjadi penyelenggaraan Inacraft ke-23 selama ini di Indonesia.
Dan tadi saya juga mendengar percakapan Mayfrey dan juga Fani mengenai siapa saja yang datang ke sini.
Benar sekali, di sini mayoritas memang banyak sekali kaum ibu-ibu, para bunda yang memang sudah berburu untuk hadir pada pagi hari ini ke Jakarta Convention Center tempat berlangsungnya Inacraft 2023.
Nah, Fani dan juga Mayfrey,
Kalau misalnya saya bisa gambarkan bahwa Inacraft 2023 ini memang mengangkat tema Nusantara seperti biasanya.
Tetapi ada ikon khusus yang memang diberlakukan pada Inacraft kali ini, yaitu ikon Provinsi Sulawesi Selatan.
Nah, saya akan tunjukkan kepada Anda, Mevri dan juga Fani, ini adalah suasana di Pavilion Sulawesi Selatan yang menjadi ikon utama dari penyelenggaraan Inacraft 2023.
Nah, bisa dilihat di sini ada banyak sekali tenan-tenan yang sudah berderet.
Ini dari 24 kabupaten kota yang ada di Provinsi Sulawesi Selatan.
Dari Bone, lalu juga dari Pinrang, dari Luwu, lalu juga ada dari Wajo, dan lain sebagainya.
Di sini, Mevri ataupun Fani kalau misalnya datang bisa melihat berbagai macam hasil kerajinan tangan.
Seperti misalnya ada perhiasan, lalu juga ada ornamen-ornamen ataupun hiasan untuk dekorasi rumah.
Ataupun juga ada beberapa miniatur-miniatur seperti perahu pinisi dan juga ada beberapa pakaian-pakaian dan juga kain-kain tenun yang memang sudah diselenggarakan.

Nah, di mana acara Inacraft 2023 ini sengaja digelar di tahun 2023 adalah untuk bisa menstimulus kegiatan ekonomi masyarakat khususnya UMKM.
Dan memang kita memiliki ancaman resesi, baik resesi nasional maupun resesi global.
Nah, dengan dihadirkannya pameran ini diharapkan bisa menstimulus geliat ekonomi masyarakat untuk bisa terbebas dari ancaman resesi. Karena jika ada pameran
Sekali pelaku pelaku usaha yang terus melakukan kemajuan kemajuan ataupun inovasi untuk bisa bertahan dan bahkan bisa menghindari resesi itu sendiri.
Nah, Mevri dan juga Fani, kalau misalnya saya bisa informasikan kepada Anda bahwa acara ini akan berlangsung selama 5 hari.
Mulai hari Rabu kemarin tanggal 1 Maret sampai dengan hari Minggu besok tanggal 5 Maret 2022.
Tidak hanya pameran, masyarakat ataupun pengunjung yang datang ke sini juga bisa menikmati beberapa pertunjukan seni.
Seperti tadi saya masuk ke sini, di depan saya ini ada panggung utama.
Di mana di sini dihadirkan tarian Mansado dari Kabupaten Luwu Timur.
Belum lagi nanti akan ada kesenian-kesenian musik yang dihadirkan.
Jadi banyak sekali kegiatan yang bisa dilakukan sini.
Tidak hanya belanja barang-barang pernak-pernik untuk kebutuhan pribadi ataupun untuk oleh-oleh.
Untuk di area tenan yang berada di luar juga disediakan untuk kuliner.
Jadi ketika kita sudah capek keliling-keliling kawasan ini, sudah berhasil membawa banyak belanjaan ataupun pernak-pernik untuk dibawa pulang ataupun oleh-oleh.
Dan kita sudah merasa.
Lapar bisa juga mengunjungi tenan-tenan yang ada di luar.
Di mana kuliner yang dihadirkan juga merupakan kuliner khas dari Provinsi Sulawesi Selatan.
Tadi saya cek juga ada sop konro, lalu juga ada coto Makassar, ada palu basah, ada kapurung, lalu juga ada jalangkote.
Yang mungkin kalau misalnya saya sebutin semuanya bikin Mevri dan juga Fani di studio merasa lapar nih.
Nah, selain itu juga untuk bisa masuk ke acara ini hanya cukup membeli tiket sebesar Rp25.000.
Dan acara ini dibuka mulai pukul 10 pagi sampai dengan pukul 9 malam.
Ini bisa menjadi alternatif ataupun opsi bagi Anda ataupun masyarakat yang menginginkan menghabiskan waktu akhir pekan.
Bingung mau ke mana lagi.
Nah, Inacraft 2023 menjadi salah satu opsi yang bisa dipilih untuk di akhir pekan ini.
Begitu Mevri dan juga Fani.
Iya, kalau melihat tadi mendengar bersama Albi menjelaskan ada apa saja di sana.
Yang paling menarik saya yang terakhir tadi ya soal kuliner.
Saya mau ngajakin Fani karena ini acaranya masih akan berlangsung.
Sampai hari Minggu.
Terima kasih banyak Albi Pratama atas laporan Anda.
Tungguin ya, saya sama Fani nanti habis ini langsung berangkat ke sana.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda.
Selamat kembali melanjutkan tugas.